Sebuah pabrik kayu di kota Probolinggo, Jawa Timur ditutup selama 2 minggu setelah 8 karyawannya positif COVID-19.
Gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 Kota Probolinggo masih melakukan penelusuran dan akan melakukan rapid test massal kepada seluruh karyawan pabrik kayu.
Setelah 8 karyawannya positif COVID-19 dan satu orang meninggal dunia, pabrik pengolahan kayu PT Kutai Timber Indonesia atau KTI di Kota Probolinggo, Jawa Timur ditutup total selama 2 minggu.
Eksekutif Officer PT KTI Firdaus Jafar menyatakan sebagai upaya pencegahan penyebaran COVID-19 sebanyak 3.000 karyawan pabrik sudah dirumahkan.
Sesuai protokol kesehatan, pabrik akan ditutup selama 14 hari ke depan atau menunggu rekomendasi hasil dari tim gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 Kota Probolinggo.
Proses penutupan dimulai sejak hari Selasa kemarin.
Dalam posisi seperti ini, jadi ini juga kita sterilisasi semua fasilitas yang ada di perusahaan.
Supaya nanti ini juga upaya menghilangkan dampak tadi ya, yang tertinggal atau apa, yang mudah-mudahan bisa steril semua.
Jadi pada saat nanti kami kembali beraktivitas, ya sudah dalam posisi yang jauh lebih aman dari virus.